Ya, Tebet adalah salah satu kawasan di Jakarta Selatan yang menjadi lokasi favorit bagi pecinta kuliner.
Atau sekedar menghabiskan waktu sepulang kantor.
Nah, dalam segmen Makan Yuk kali ini kami mengajak Anda untuk mencoba tempat makan.
Sekaligus tempat nongkrong anak muda di kawasan Tebet.
Tebet adalah salah satu kawasan di Jakarta Selatan yang menjadi lokasi favorit bagi pencinta kuliner.
Atau yang hanya nongkrong menghabiskan waktu sepulang dari kantor.
Hal ini terjadi karena di wilayah Tebet terdapat 3 stasiun kereta api, yaitu Stasiun Manggarai, Tebet, dan Cikoko.
Bukan hanya itu, di sekitar Tebet juga terdapat permukiman kelas menengah ke atas.
Tempat kos karyawan, perkantoran, kampus, dan sekolah mulai SD hingga SMA.
Hai, selamat siang sahabat redaksi. Kali ini ada saya Arman dan
Kita berdua akan menjajal kuliner yang ada di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Nah, untuk itu penasaran mau seperti apa? Ikut kita berdua. Yuk!
Salah satu pilihan untuk makan siang di kawasan Tebet adalah sate taichan goreng.
Kami berdua penasaran seperti apa suasana dan menu yang ada di dalamnya.
Tempat makan yang berada di Jalan Raya Tebet nomor 70 ini ternyata sudah mulai ramai didatangi menjelang waktu makan siang.
Tak mau kalah oleh pengunjung yang sudah kelaparan, saya dan Syarah pun bergegas memesan makan siang dengan menu sate taichan telur gulung, ramyeon, dan taichan mozzarella.
Nah, yang membedakan dengan sate taichan yang ada di tempat lain, yang pasti sate taichan goreng ada di Tebet ini sudah pasti berbeda cara pengemasannya, kemudian juga variasi menunya juga berbeda.
Ya. Seperti misalnya ini ada apa ini? Telur goreng ya.
Sate telur goreng.
Untuk itu makanya saya penasaran seperti apa cita rasa daripada sate telur goreng ini karena juga disajikan dengan dua jenis sambal berbeda.
Ini sebelah kanan sambal Saida.
Ida, karena penemu sambal ini adalah Ibu Ida.
Seperti nama ibu saya.
Dan sebelahnya adalah sambal taichan biasa.
Untuk menambah cita rasa asam sate telur gulung yang saya pesan, tersedia jeruk nipis yang kemudian diteteskan pada sate telur gulung.
Sate taichan mozzarella disajikan di atas wadah serta dipanaskan dengan kompor di bawahnya supaya kejunya lumer dan bercampur dengan satenya.
Tempat makan ini setiap hari dibuka sejak pukul 11 siang hingga pukul 12 malam.
Tak kenal hari kerja atau akhir pekan, tempat tersebut selalu dipenuhi pengunjung yang rata-rata berusia muda.
Ada ramyeon, ada sate kulit, sama sate taichan mozzarella.
Bagaimana dengan cita rasanya?
Pedes, lumayan pedes ya.
Tahu sih dari rekomend dari teman.
Katanya nyobain Taichan di Tebet enak.
Makanya datang ke sini.
Karena tempat makannya tidak terlalu luas, ada baiknya Anda yang ingin makan siang di sini datang lebih awal dari jam makan siang agar mendapat meja dan tempat duduk sesuai dengan pilihan.
Selain itu, kami menemukan tempat makan yang menyediakan menu berbahan

Salah satu pilihannya yang terletak hanya 100 meter dari stasiun kereta api Tebet.
Aku mau bebek muda goreng.
Sebenarnya kalau dari rasa sendiri sih nggak ada masalah ya nggak sih, Mas?
Cuman yang bikin bete itu pada saat kita datang memesan, misalnya contoh nih, saya pesan tadi minumnya kalau nggak salah es kelapa jeruk.
Tapi katanya nggak ada. Keluar.
Yang ini, udah saya pesan ini aja.
Saya pesen jus.
Eh enggak, saya pesen jus orange kalau nggak salah.
Daging bebek yang ditawarkan masih segar dan langsung digoreng atau dibakar ketika pengunjung memesan menu.
Dapurnya pun bisa dilihat langsung oleh pengunjung.
Aku pesen bebek goreng kremes.
Yang aku suka dari dia sih teksturnya tuh empuk.
Terus kayak sampai tulang itu bisa dimakan gitu.
Yang bikin nagih di sini sih sambelnya sih.
Dan pasti buat aku sih untuk takaran sambalnya.
Rasanya sih enak ya, enak.
Terus gurih, sambalnya pedes, pedes, pedes enak lah.
Terus asinnya itu pas.
Berburu kuliner di ibu kota memang tidak sulit.
Anda tinggal memilih mau menu apa atau mungkin.
Ingin mencari tempat yang mudah dijangkau.
Bila ingin menu dengan harga tidak terlalu mahal,
Mungkin kawasan Tebet bisa menjadi alternatif.
Arman Helmi Syarah Mediana, Jakarta.